Izinkan aku masuk, Paman.
Kamu mau membunuhku ya?
Aku tidak berniat untuk membunuh siapa pun, Paman.
Aku hanya mencari keadilan, Paman.
Lagian bukan aku.
Yang datang malam hari.
Ke rumah paman.
Mengambil pedang paman.
Bukannya Mamang tidak mau menyiapkan makanan untuk Nyai.
Nyai bayar dulu yang 3 piring tadi.
Cepat.
Aku tidak punya uang sama sekali.
Gak punya uang ya?
Kalau iya memang kenapa?
Kau tinggal datang ke istana Pajajaran.
Asal kau tahu.
Aku adalah Ratu Kentring Manik.
Aku adalah junjungan kalian.
Ratu Kentring Manik.
Saya nggak percaya.
Ratu Kentring Manik.
Makan di warung.
Tidak sanggup bayar.
Kamu bisa menipu aku.
Kalau kamu tidak bayar,
Akan saya hajar.
Biar aku yang bayar.
Kalian gak usah bertengkar.
Kau tidak usah bersikap baik.
Aku tidak butuh.
Bertobatlah dari kesombonganmu.
Kesulitanmu yang kau hadapi saat ini.
Itu adalah teguran.
Dari Dewata Agung.
Satu hal lagi.
Kamu jangan pernah melupakan kebaikan orang sekecil apa pun.
Jika Nyimas melupakan.
Nimas akan merasakan lebih terhina dari saat ini.
Dewata yang Agung.
Rakyatku sama sekali tidak ada yang mengenaliku.
Berani sembarangan memerintah.
Memang saya pembantumu?
Selama ini aku tidak pernah memperhatikan rakyatku.
Aku sibuk dengan hidupku sendiri.
Aku sibuk dengan ambisiku sendiri.
Hidup di sangkar emas istana yang limpah kemewahan.
aku sedang dihukum
aku sedang bergantung
Tidak pernah melihat keadaan di luar istana.
Di saat aku sendiri seperti ini.
Aku tidak bisa berbuat apa-apa.
Ternyata selama ini aku sangat bergantung pada orang lain.
Tidak bisa mengatasi masalahku sendiri.
Sedangkan aku tidak pernah memikirkan kebaikan orang lain yang telah membantu aku.
Karena sifat egoisku dan nafsu dunia yang selalu ada di hatiku.
Cepat bayar upetinya.
Hari ini dagangan sepi.
Enak saja mundur-mundur waktu. Cepat bayar.
Eh, kamu jangan main-main dengan kami.
Kamu jangan main-main dengan kami. Katakan siap. Ayo, cepat. Kejar dia.
Kau
terima kasih yang sudah menolong kita
Terima kasih yang sudah menolong saya.
Aduh, kalau tidak ada Nyai, bagaimana nasib saya?
Nyai, kalau berkenan.
Makan, nanti nggak usah bayar apa-apa, Nyai.
Aku sudah tidak lapar lagi.
Terima kasih sudah memperbolehkanku.
Untuk tidak membayar makananku.
Mamang juga terima kasih.
Kalau begitu, aku pamit.
Nyai.
Bismillahirrahmanirrahim.
La yukallifullahu nafsan illa wus'aha.
Ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Rabbana la.
Tu'akhidna in nasina aw.
Akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina.
Isran kama hamaltahu 'alal.
Ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna.
Wa'fu anna.
Anta maulana.
Ya Allah.
Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Hamba memohon kepadamu ya Allah.
Mudahkanlah segala urusan kami, ya Allah.
Lancarkanlah semuanya ya Allah.
Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim.
Tolonglah kami terhadap kaum kafir, ya Allah.
Wa fil akhirati hasanah.
Terima kasih, Dinda.
Karena Dinda sudah bersedia menikah denganku.
Dinda juga sangat bahagia bisa menikah dengan Kakanda.

Mengenali.
menteri dalam sinkronik
Ada apa, Selasi?
Ibu kenapa sedih?
Ibu ingat keluarga ibu ya.
Meskipun aku sedih.
Karena kehilangan ibu.
Tapi aku berdoa, Bu.
Semoga ingatan ibu.
Dan segera kembali.
Ke keluarganya ibu.
Aku harus membersihkan namaku.
Aku harus membuktikan.
Bahwa ini semua adalah fitnah.
Kamu bisa keluar dari penjara ini.
Aku Sekar Arum.
Kau bayar dengan nyawamu.
Aku sendiri yang akan penggal kepalamu di alun-alun.
Malam-malam seperti ini datang.
Ini aku, Paman.
Izinkan aku masuk.
Harusnya kamu di penjara.
Aku hanya pergi sebentar, Paman.
Izinkan aku masuk.
Ada yang ingin kubicarakan kepadamu, Paman.
Kamu kabur dari penjara.
Saya akan panggilkan penjaga.
Tolong paman izinkan aku masuk, paman.
Aku tidak berniat.
Niat untuk membunuh siapa pun, Paman.
Aku hanya mencari keadilan, Paman.
Lagian bukan aku yang datang malam hari.
Ke rumah paman.
Mengambil pedang paman.
Aku datang ke sini.
Untuk meminta kejujuran dari paman.
Karena aku pun sudah jujur, Paman.
Bukan aku yang mengambil pedang paman itu.
Memang tampaknya bukan pemuda ini yang datang malam itu.
Aku.